Calon Wakil Presiden Sandiaga Uno mengatakan generasi milenial berperan penting dalam menentukan nasib bangsa.
Terutama dalam pemilihan umum 17 April 2019 mendatang.
Hal ini disampaikan Cawapres pendamping Capres Prabowo Subianto pada kegiatan Indonesia Millennial Summit 2019.
Menurut Sandi, hajatan ini sangat penting.
Di mana generasi muda berkumpul, berbagi pengalaman dan strategi untuk berkiprah dalam pembangunan.
Sandiaga mengatakan laporan dan data yang berhasil dihimpun oleh kalangan milenial bermanfaat bagi pihaknya.
Untuk menyusun langkah-langkah melibatkan generasi muda dalam pembangunan.
Serta memperkuat posisi Indonesia sehingga menjadi bangsa yang mandiri.
Mampu menyelesaikan permasalahan seperti lapangan pekerjaan dan biaya hidup yang tinggi.
Data adalah data dan millennials itu menentukan pilihannya di saat terakhir.
Millennials itu sangat tertarik dengan debat kemarin.
Kita baru selesai testing beberapa komunitas yang undecided.
Dan ternyata setelah debat pertama ini mereka memiliki pandangan.
Bahwa secara kemampuan untuk menyampaikan.
Pak Prabowo dan saya bisa diterima dengan baik.
Dan secara konten mereka melihat.
Ada perbedaan diferensiasi daripada pendekatan kita.
Menarik suara milenial, saya akan pakai data tadi.
Tapi pada intinya kami berpegangan bahwa karena millennials akan menentukan pilihannya di saat terakhir.
Kita harus terus tingkatkan engagement dengan mereka.
Dan kita sampaikan ide-ide yang kita lakukan adalah otentik.
Sangat relevan kepada millennials dan seru, harus jadi seru gitu.
Karena millennials ini senangnya sesuatu yang talkable, sesuatu yang viral.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.